Badan Narkotika Nasional BNN menangkap seorang kurir warga negara asing asal Taiwan.
Yang membawa narkoba jenis sabu-sabu seberat 15 kg.
Tersangka bernama Acai ditangkap di sebuah apartemen di kawasan Gajah Mada, Jakarta Barat.
Sabtu lalu dengan barang bukti sabu-sabu yang disimpan di dalam mobilnya.
Sabu-sabu yang diduga berasal dari sindikat internasional tersebut.
Dibawa seorang tersangka yang saat ini masih dalam pengejaran pihak BNN.
Selain 15 kg sabu-sabu, BNN juga menyita uang sebesar 7.000 dolar Amerika dan satu unit mobil.
Pihak BNN terus melakukan pengembangan dari sindikat tersebut.
Guna menangkap otak pelaku penyeludupan.